Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia News Report.
Indonesia kembali menjadi sorotan media internasional.
Bukan karena prestasi yang patut dibanggakan.
Namun justru kecaman dari berbagai pihak.
Seorang pemuda tega melempar seekor anjing kecil yang masih hidup ke sungai.
Untuk menjadi santapan seekor buaya.
Inilah potongan gambar dari sebuah video yang sedang ramai diperbincangkan.
Sebuah media internasional metro.co.uk.
Memberitakan sebuah rekaman mengerikan yang diyakini terjadi di Indonesia.
Memperlihatkan seorang remaja melempar seekor anjing kecil.
Ke sebuah danau untuk menjadi santapan seekor buaya.
Terdengar sejumlah orang tertawa saat anjing malang itu dilempar dan diterkam oleh buaya.
Sementara itu netizen pun juga dihebohkan dengan video hiu.
Yang masih bergerak diangkut menggunakan sepeda motor.
Video yang diunggah kembali oleh aktivis Safe Sharks Riani Jangkaru.
Akun Instagramnya ini menyayangkan tindakan tersebut.
Karena hiu merupakan hewan yang memiliki fungsi penting dalam ekosistem laut.
Namun peneliti hiu Darmadi melalui portal berita Detikcom.
Mengungkapkan bahwa hiu itu kemungkinan berjenis spinner shark.
Yang belum termasuk dilindungi.
sehingga bisa ditangkap dengan sengaja.
Namun ia juga menyayangkan video tersebut.
Karena tidak seharusnya diperlihatkan seperti itu.